Ratusan buruh di Denpasar, Bali menggelar aksi unjuk rasa memperingati Hari Buruh Internasional di Taman Kota Denpasar saat acara Car Free Day.
Sekitar 200 buruh yang tergabung dalam Aliansi Buruh Bali Bersatu ini mengelilingi Monumen Bajra Sandi di lapangan Renon Denpasar, Bali sambil mengkampanyekan persoalan perburuhan.
Aksi damai ini juga diikuti Aliansi Jurnalis Independen Denpasar.
Para buruh meminta pemerintah memperhatikan nasib mereka. Para buruh menilai pemerintah terkesan abai dengan status dan upah buruh di Bali.
Saat ini upah minimum Provinsi Bali adalah Rp1.800.000, namun nyatanya masih banyak buruh yang dibayar jauh di bawah UMP.
Ingin mengkampanyekan kepada masyarakat luas dan kepada pemerintah untuk lebih concern, lebih peduli lagi terhadap kondisi tenaga kerja yang ada di Bali.
Yang kita lihat sampai saat ini.
Pemerintah kita seolah abai terhadap apa.